Ada yang unik dengan waffle yang disajikan di sebuah kafe yang berada di Jalan Cimandiri,
Kota Bandung ini karena menggunakan bubuk arang atau charcoal. Bubuk arang ini sudah
Food grade atau aman untuk dikonsumsi dan sudah melalui pengujian sebelum dijual di pasaran.
Bubuk arang dicampur ke dalam adonan waffle, lalu dipanggang selama 6 menit. Ketika matang,
Tampilan waffle ini berbeda dari biasanya karena warnanya menjadi hitam. Setelah itu,
Waffle diberi berbagai topping, di antaranya krim, coklat, potongan stroberi, dan terakhir es krim.
Vanila. Kita juga pengen inovasi sih ya, bikin waffle dengan warna yang lain gitu. Biasanya.
Kan warna waffle tuh putih gitu. Kita mau coba bikin yuk black gitu pakai charcoal. Dijual dengan
Harga Rp45.000, menu ini sudah disajikan sejak 5 tahun yang lalu. Rasanya.
Wafelnya crispy, terus ada es krim sama krimnya ngeblend. Ada tekstur yang gimana lembut, terus.
Ada perpaduan es krimnya sama stroberinya, jadi blend gitu rasanya tuh unik. Masih ada lagi makanan.
Lainnya yang menggunakan charcoal. Takesumi atau es krim charcoal yang dijual di sebuah gerai dessert.
Di Jalan RE Martadinata. Es krim arang ini disajikan dengan es serut, kacang merah, jelly.
Berwarna-warni dan buah kiwi.
Rasa es krim charcoal ini enak banget, nggak pahit, ada sedikit tekstur, tapi nggak terlalu manis juga.
Terus dicampur dengan buah dan jelly yang ada di mangkok ini, rasanya jadi semakin unik.
Dijual dengan harga Rp40.000, es krim ini cukup digemari. Soalnya kita mau supaya lebih
Aware kan si charcoal itu kan sebenarnya sehat, dia kayak detox gitu kan buat pencernaan.
Menurut Mirasari Putri, dosen gizi medik Universitas Islam Bandung,
Charcoal atau arang memiliki manfaat bagi kesehatan tubuh.
Yang pertama adalah untuk kesehatan ginjal.
Ada beberapa penelitian yang meneliti mengenai si charcoal ini dengan penyakit ginjal kronis.
Kemudian juga untuk kesehatan jantung bisa ya. Kemudian juga untuk mengatasi gas gas gas.
Mirasari melanjutkan, arang biasanya digunakan untuk konsumsi medis.
Sehingga dikonsumsi dengan dosis tertentu.
Sementara kandungan arang di dalam makanan hanya diberikan dalam jumlah atau dosis yang sedikit.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.